Dan kita ke informasi selanjutnya, ini terkait suasana perayaan Hari Ulang Tahun DKI Jakarta.
Yang ke-493 ini dilakukan secara berbeda oleh Pemprov DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan
Kado terindah ulang tahun Jakarta kali ini adalah mulai terkendalinya wabah virus corona.
Jika tahun sebelumnya upacara dilakukan di areal Monas dengan peserta lebih dari 5.000 orang.
Tahun ini hanya diikuti 150 orang dengan protokol ketat di depan gedung Balai Kota pada Senin pagi.
Tema kegiatan Jakarta Tangguh dipilih sebagai gambaran Jakarta pada tahun ini melewati pandemi.
Anies mengatakan laporan terbaru akademisi pagi ini terkait wabah COVID-19 yang sudah terkendali. Ulangi, tanggal 21 untuk berdagang kalapa dan
Menjadi kado bagi masyarakat Jakarta.
Dan seakan 22 Juni ini kado bagi masyarakat Jakarta.
Bahwa di saat kita memperingati ulang tahun kota ini.
Pada saat ini juga alhamdulillah gelombang pandemi yang pernah besar di Jakarta saat ini sudah terkendali.
Insya Allah hari-hari ke depan pandemi ini makin terkendali lagi.